Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Dua jamaah asal Pasuruan yang ditahan polisi Arab Saudi karena bercanda soal bom.
Akhirnya dipulangkan ke tanah air.
Suasana haru menyelimuti kedatangan keduanya di Bandara Juanda, Sidoarjo.
Suasana haru tampak menyelimuti kedatangan Umi Widayani dan Triningsih Kamsir.
Di Bandara Juanda Sidoarjo, Kamis malam.
Keluarga merasa bersyukur karena keduanya akhirnya dapat kembali ke Indonesia dengan selamat.
Umi dan Tri selama 3 hari sempat ditahan pihak kepolisian Arab Saudi.
Karena bercanda soal bom saat hendak pulang ke Indonesia usai umroh.
Keduanya tidak mengira jika candaannya itu menimbulkan masalah.
Selama ditahan, keduanya bergaul dengan warga negara Indonesia yang bermasalah di Arab Saudi.
Umi pun berbagi cerita tentang nasib beberapa TKW.
TKW di sana.

Dia nggak pulang ke kos-kosan, tahu-tahu di Facebook ada berita meninggal.
Sementara perwakilan Kemenag wilayah Jawa Timur menghimbau agar jamaah Indonesia menjaga perilakunya di Arab Saudi.
Sekecil apa pun, jamaah diminta waspada agar tidak timbul masalah.
Ya, kita budaya timur sebenarnya ya kalau asumsikan kan wajar saja.
Bawa apa, Bu? Ya bawa oleh-oleh dari Mekah, masa bawa bom?
Itu sudah dilaporkan ke pilotnya, oleh pilot dilaporkan ke otoritas bandara.
Masuklah sebagai problem.
Usai dimintai keterangan, kedua jamaah asal Pasuruan ini langsung pulang menuju kediaman masing-masing.
Keduanya pun mengaku kapok dengan kejadian ini.
Riko Hardiansah, Sidoarjo.